Sidang paripurna pengesahan hak angket KPK berbuntut panjang.
Selain mendapat penolakan dari 6 fraksi DPR, LSM Masyarakat Anti Korupsi pun turut melaporkan.
Pimpinan Sidang Paripurna Fahri Hamzah ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Karena dinilai melanggar mekanisme sidang dan Undang-Undang MD3.
Pada posisi syarat formil atau persyaratan mekanisme dalam pengambilan persetujuan.
Anggota DPRD tidak memenuhi syarat, tidak melalui mekanisme dan melanggar tata tertib.
Dan juga melanggar Undang-Undang MD.
Dengan itu maka pimpinan sidang yang menjadi ketua, maka saya laporkan ke MKD.
Anggota aja tidak boleh melanggar kode etik, tidak boleh melanggar undang-undang, apalagi ini pimpinan.
Dan juga yang turut teradu adalah Pak Agus Hermanto, Pak Setya Novanto, dan juga Pak Taufik Kurniawan.
Karena selaku pimpinan sidang di depan mestinya mencegah Pak Fahri Hamzah bablas angin itu.
Mestinya juga mengingatkan dan juga kalau perlu ya mengambil alih Palu gitu.